Insiden tarik-menarik hingga nyaris jatuh terjadi dalam razia parkir liar di Jalan Fakhrudin, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Dengan alasan tidak memiliki uang untuk membayar denda, warga berupaya mengambil sepeda motor miliknya.
Aksi mempertahankan sepeda motor yang diangkut ke truk oleh petugas suku Dinas Perhubungan Jakarta Pusat dilakukan seorang pemilik kendaraan di Jalan Fakhrudin, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Ia bersikeras untuk meminta kembali sepeda motornya dengan alasan tidak memiliki biaya untuk membayar pelanggaran yang dilakukannya.
Petugas terpaksa memberikan sanksi dengan mengangkut paksa sepeda motor.
Razia parkir liar dilakukan untuk menertibkan Pasar Tanah Abang yang saat ini dipadati pengunjung.
Pengunjung dan warga diminta tidak memarkirkan kendaraan di sembarang tempat, termasuk di bahu dan trotoar jalan.
Jadi karena sudah marak kembali kawasan Tanah Abang, aktivitasnya dan potensi parkir liar atau dari
Kami Dinas Perhubungan Jakarta Pusat bersama jajaran TNI Polri akan gabung Jaya.
Melaksanakan pengawasan dan penertiban di kawasan Tanah Abang 3.